Kenapa tadi di reject?
Saya lagi bertamu ke rumah orang.
Sebentar, jangan diputus dulu.
Kamu ke sini dong.
Kita bahas kemungkinan untuk bekerja sama lagi.
Kita kan ibarat terimas ketir.
Enggak, saya sudah mendapat pencerahan.
Terus saya masih mengalami pemendungan.
Apa itu pemendungan?
Saya kira mau jajan.
Udah tahu kita mau pindah.
Kalau Emus yang punya rencana.
Mus mah suka PHP.
PHP itu apa, Mak?
Tadi kamu ikut ke Cibaduyut belanja sepatu enggak?
Baru milih-milih aja udah dimarahin.
Sama penjaga tokonya?
Sama Teh Kinasih.
Imas diajak bukan buat belanja.
Tapi buat jagain anak-anak.
Cuma nganter aja.
Imas bisa pergi sendiri.
Mau beliin kamu sepatu.
Tapi kan kamu tahu sendiri.
Kerjaan Amin cuma supir. Penghasilan sama pengeluaran mepet. Pas.
Kalau penghasilan Amin gede, banyak, jangan cuma sepatu. Kamu mau rumah aja Amin beliin.
Lama pisan kamu teh.
Kalau nunggu lama bukannya woles.
Nih uang kamu saya kembaliin.
Kapan kita jadi partner lagi?
Saya udah gak mau nyopet lagi.
Udah banyak uang.
Udah punya kerjaan lain?
Sebelum kamu banyak uang.
Sebelum kamu punya kerjaan lain.
Kamu bisa mengisi waktu luang dengan kegiatan nyopet.
Buat ngisi waktu luang.
Jangan kebanyakan mikir.
Kalau kebanyakan mikir, otak kamu bisa panas.
Terus rambut kamu bisa rontok.
Terus kepala kamu bisa jadi botak.
Saya bukan bos kamu lagi.
Ah, cuman gitu aja bilang terima kasih segala.
Air putih aja. Sebentar ya.
Kenapa tadi di reject?
Saya lagi bertamu ke rumah orang.
Sebentar, jangan diputus dulu.
Kamu ke sini dong.
Kita bahas kemungkinan untuk bekerja sama lagi.
Kita kan ibarat terimas ketir.
Enggak, saya sudah mendapat pencerahan.
Terus saya masih mengalami pemendungan.
Apa itu pemendungan?
Cerah kan lawannya mendung.
Terserah istilah kamu apa.
Saya nggak mau kembali lagi ke profesi lama.
Sekian, terima kasih, selamat siang.
Kamu udah selesai mikirnya?
Otak saya belum panas.
Rambut saya belum rontok.
Kepala saya belum botak.
Harus sampai begitu?
Kamu jangan banyak omong dulu.
Saya lagi mikir.
Udah cari rumahnya?
Akang juga sempat masuk.
Tapi rumah itu kosong.
Yang punya rumah udah pindah.
Cuma ada penunggunya.
Eh, penunggu rumah kosong mah biasanya juga setan, Akang.
Dia itu yang disuruh sama yang punya rumah.

Terus Akang udah tanya harganya mau dijual berapa?
Bye.
Kalau rumah ini dijual dulu.
Kurangnya masih banyak.
uang yang udah gak disetorin lagi ke kang bahar

Tapi tetap aja uang itu bukan uang Akang.
Waktu.
Uang. Iya. Satu dompet.
Aja. Per jam? Per hari.
Masa cuma satu
Dompet per hari.
Ini mah cuma buat ngisi waktu luang.

satu dompet aja

cuma buat ngisi waktu luar
Thank you.
Thank you.
jangan takut kotoran tekap
jangan takut kotoran tekap
kemudian terpatar dalam k workshop ebay
kemudian terpatar dalam k workshop ebay
kemudian terpatar dalam k workshop ebay